Apa pun caranya, kamu harus menikah dengan Jody. Kalau Jody nggak mau bantu kamu,
Kamu alasan kayak bilang kamu hamil atau kamu main bunuh diri gitu.
Apakah dengan menikah dengan Jody semua bakalan balik seperti semula?
Apakah aku anak durhaka kalau aku mempertahankan harga diri aku dan aku ninggalin papaku dipukulin sama debt collector kayak gitu?
Katanya sekarang suka marah.
Mama suka ngomel.
Dan sekarang keluarga aku tinggal di hotel.
Oke. Oke, kalau emang semua orang pengen aku nikah sama Jody supaya aku kaya.
Aku bakal nikah sama Jody demi harta.
Aku bakal nikah sama Jody demi mama dan papa.
Aku bakal ngelakuin itu semua demi Mama dan Papa.
Kalau emang cara satu-satunya supaya keluarga aku bisa kembali bahagia lagi.
Aku harus lupain semuanya.
Aku harus lupain harga diri aku, oke?
Aku bakal ngelakuin itu semua.
Lakuin itu semua.
Aku bakal ngelakuin itu semua, oke?
Oke, kalau itu Papa dan Mama mau, ya udah.
Kamu hujan-hujanan bisa kesambar petir, tau gak?
Ngapain di sini sendirian, ha?
Iya, aku tahu aku salah kan?
Kamu nggak bilang aku salah, kan?
Hah? Ya aku tahu kok.
Aku cuma bikin masalah.
Aku nggak butuh kamu tolongin, aku nggak butuh kamu tolongin.
Aku tuh udah nggak tahu harus ngapain lagi sekarang. Aku udah nggak tahu harus ngapain lagi, Nara.

aku mah harus ngurutin kamu
Ma, oke, udah aku bakal lakuin itu semua.
Kalau emang itu yang harus aku lakuin ya udah.
Mendingan sekarang kamu pergi deh.
Lepasin aku, lepasin aku!
Aku nggak mau kalau misalnya kamu.
Pergi, Nara.
Kamu pergi. Aku Dengar, dengar, dengar saya.
Semua perintah saya.
Kamu ikut sama saya sekarang.
Nih, lap dulu.
Kamu heran saya baik sama kamu?
Enggak, sorry, aku takut.
Kamu takut sama petir tadi ngapain sendirian berdiri hujan-hujanan teriak-teriak?
Ada-ada aja sih mama nih.
Iya, aku salah. Maafin aku ya udah ngerepotin kamu.
Tapi mulai sekarang, kamu udah nggak perlu kok ngurusin aku lagi.
Oh, karena sebentar lagi kamu mau berangkat.
Luar negeri, begitu?
Atau karena kamu udah nggak punya rumah lagi sekarang?
Jangan sampai kakak tahu kalau aku pergi sama cucunya Pak Maman.
Nanti kalau Tanya ngelihat aku sama cewek lain, wah, dia bisa salah paham nih.
Duh, si Nona ke mana sih?
Dingin, basah. Kenapa sih Nona tuh selalu aja bikin masalah?
Nanti Pak Maman dimarahin Papa lagi.
Ngapain ke bawah-bawah?
Kamu juga ngapain ke bawah?
Setirnya rusak, barusan kena air.
Aduh, kenapa sih?
Sakit nih kepala.
Kamu kayak macem-macem aja sih.

Thank you.
Itu rambut kamu juga basah.